Dalam mendukung perkembangan bisnis dan kesejahteraan masyarakat.
Sahabat Ganjar menggelar kegiatan senam sehat bersama dan seminar digital marketing di Kota Bekasi.
Acara itu disambut antusias warga setempat. Sahabat Ganjar mengadakan kegiatan seminar digital marketing di Kecamatan Bantar Gebang, Kota
Individu yang tertarik dalam memahami cara memaksimalkan potensi bisnis di era digital. Dalam seminar ini, para peserta diberikan pelatihan mendalam mengenai strategi pemasaran online.
Penggunaan media sosial, dan alat-alat digital lainnya.
Dan dapat membantu dalam mencapai target pasar lebih luas.
Salah satu peserta mengungkapkan seminar ini menyadarkan dirinya.
Bahwa digital marketing sangat penting dalam bisnis era kini.
Jadi banyak kita, apalagi kita orang baru gitu kan.
Untuk di yang jualan-jualan kayak gini tuh menurut kita.
Yang acara kayak gini atau pengetahuan tentang gimana cara kita memakai media sosial yang benar gitu kan.
Jadi menurut saya sangat berguna banget gitu.
Sebelumnya pada Minggu pagi,
Sahabat Ganjar juga menggelar acara senam sehat bersama yang diikuti ratusan masyarakat setempat.
Sejumlah peserta senam merasa senang dan termotivasi untuk menjaga kesehatan mereka.
Pertama olahraga juga, yang kedua bolehlah kita ikutan ke acara Pak Ganjar.
Sedikit besarnya kenal sih, kita akan lihat di TV ya, lebih seringnya.
Harapannya bisa lebih bagus lagi, lebih maju. Semoga acara Baganjar bisa lebih lancar.
Tobing selaku Dewan Pimpinan Cabang Kota Bekasi menyampaikan,
Tujuan diselenggarakannya kegiatan Sahabat Ganjar di Kota Bekasi.
Agar sosok Ganjar Pranowo bakal calon presiden 2024 lebih dekat dengan masyarakat.
Khususnya generasi milenial.
Tujuan dari DPC.
Kota Bekasi mengadakan dua kegiatan ini adalah untuk mengenalkan Bapak Ganjar Pranowo.
Ke masyarakat di sekitaran Kota Bekasi.
Dan kita juga berharap, sangat berharap.
Untuk Bapak Ganjar Pranowo dapat menjadi presiden di tahun 2024.
Rangkaian kegiatan mulai dari senam sehat hingga seminar digital marketing.
Yang digelar oleh sahabat Ganjar ini.
Menunjukkan komitmen mereka dalam mendukung perkembangan bisnis dan kesejahteraan masyarakat.
Para peserta pun berharap.
Adanya kegiatan serupa di masa mendatang.